Dan untuk melihat secara langsung lokasi rumah aborsi ilegal di Kemayoran, Jakarta Pusat, kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Teddy Zuhari di sana.
Teddy, di belakang Anda ini adalah lokasi ya dari rumah aborsi ilegal. Lalu seperti apa bisa Anda gambarkan?
Selamat pagi menjelang siang, Daniar, betul sekali. Saya kembali berada di rumah yang kini disebut sebagai tempat kejadian perkara.
Di Jalan Merah Delima 4, kawasan Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Ini adalah polis lain atau garis polisi masih terpasang tepat di bagian pagar dari rumah yang bernomor 14 ini.
Kalau tadi saya sempat melihat ke dalam bagian rumah ini, bagian depannya di teras, ada lantai yang pernah dibongkar oleh petugas yang awal ketika melakukan penggerbekan di rumah ini.
Dan lantai yang dibongkar ini tadinya, Daniar, dikira sebagai
Tempat septic tank karena informasi yang dikumpulkan oleh pihak kepolisian di awal.
Pelaku eksekutor aborsi ilegal ini membuang janin di dalam rumah melalui toilet.
Dan tadinya sempat dipikir lantai yang dibongkar ini adalah merupakan septic tank.
Ternyata ini adalah jalur saluran air saja.
Dan informasi yang saya dapatkan bahwa hari Senin pekan depan ini pihak kepolisian kembali akan datang.
Ke tempat kejadian perkara ini untuk melakukan rekonstruksi selanjutnya dari perkara ini atau dari kasus ini.
Dan informasi yang saya dapatkan juga Daniar bahwa polisi nanti ketika melakukan rekonstruksi hari Senin juga akan membongkar saluran septic tank yang diinformasikan ada di bagian depan ini.
Tepat di belakang pagar.
Ini yang kemungkinan nanti juga akan dibongkar karena seperti yang sudah saya sampaikan tadi bahwa dari pengakuan pemeriksaan awal pelaku eksekutor dari aborsi ilegal ini.
Membuang janinnya di kloset, kemudian ini akan diperiksa saluran septic tanknya.
Dan dari informasi yang dihimpun juga oleh pihak kepolisian, dari warga ya sekitarnya juga bahwa kenapa kemudian timbul kecurigaan dari warga yang ada di sini.
Karena sejak awal mendiami rumah yang dikontrak ini sekitar 2 bulan lalu, si pelaku ini tidak pernah bersosialisasi dengan tetangga-tetangga yang di sekitar sini, baik.
Tetangga yang ada di kiri kanan rumah termasuk yang di depan.
Tapi saya mendapatkan informasi ada satu tetangga yang sempat berbincang singkat dengan pelaku ketika awal-awal mendiami rumah ini.
Namun tidak banyak diskusi yang dilakukan oleh tetangga tersebut dengan pelaku.
Saya akan berbincang singkat di belakang saya atau di samping saya ini adalah tetangga yang mengaku pernah berbincang singkat dengan pelaku SN, pelaku eksekutor aborsi ilegal.
Siang, Ibu.
Ibu, dari informasi yang pernah Ibu sampaikan kepada saya bahwa Anda pernah berbincang singkat dengan eksekutor dari aborsi ilegal.
Ini bisa diceritakan sedikit ketika itu kenapa Anda ingin berbincang sehat, kenapa Anda ingin tahu mengenai keluarga yang tinggal di tempat itu, tetangga baru Anda?
Saya itu biasa kan keluar gitu nyiram-nyiram tanaman.
Itu ada keluar tetangganya itu.
Karena kita belum kenal, saya terus panggil ibu, kok kita belum kenalan ya tetangga baru.
Tapi bapak kok nggak pernah kelihatan ya Bu, bapak kerja di mana?
Katanya tukang ojek.
Lah karena bekerja sebagai tukang ojek, saya sering sekali melihat ojek di situ, jadi saya nggak curiga.
Ada kadang menurunkan dengan wanita yang bonceng.
Artinya memang tamu-tamunya lebih banyak perempuan yang datang ke situ ya, Bu?
Iya, hampir semuanya perempuan.
Kalau Ibu bisa menerka nggak kira-kira mereka yang datang, wanita yang datang ke tempat itu usianya rata-rata berapa itu kira-kira?
Ya sekitar 20 ke atas ya, 20 ke atas, 30 ke bawah.
Nah, itu sekitar.
Saya suka mengamati kok banyak ya wanita-wanita yang gadis-gadis yang datang ke situ, mungkin teman anaknya.
Kalau pakai mobil ada dua orang yang turun, tapi kalau pakai ojek ya satu orang.
Ya, Ibu, kalau saya memperhatikan lingkungan di sini, pemirsa, ini terlihat tenang, asri, bersih juga.
Ketika ada informasi Ibu dapatkan bahwa rumah di depan Anda ini sebagai tempat praktek aborsi ilegal, sebagai warga yang sudah lama tinggal di sini, apa tanggapan Ibu?
Kaget karena apa?
Di tempat kita ada yang melakukan itu, padahal kita selama ini tenang-tenang saja.
Cuma ada kecurigaan saya, ya nggak curiga tapi ada yang aneh.
Itu kadang-kadang saya kok bau bacin gitu ya.
Bacin itu apa? Bacin itu bahasa.
Bau amis begitu?
Bau amis kayak seperti bau bangkai gitu.
Saya pikir tikus, saya cari-cari di sini ya nggak ada bangkai tikus.
Nah, itu aja.
Itu yang menyebabkan kita.
Agak aneh gitu.
Ya, seperti yang sudah juga disampaikan Daniar, informasi awal seusai penggerbekan bahwa ada 7 orang yang diamankan oleh pihak kepolisian dan 3 dari 7 orang tersebut yang diamankan pada hari Rabu 28 Juni 2023 lalu saat penggerbekan.
Tiga orang yang diamankan itu adalah tamu atau pasien yang baru saja selesai melakukan aborsi.
Dan Ibu, mungkin juga Ibu mendengar informasinya bahwa
pelaku ini ternyata hanya berada di rumah
Hanya bekerja sebagai admin di sebuah rumah sakit di Jakarta.
Tapi dia melakukan ini.
Tapi yang menarik ibu ini profesinya adalah beliau seorang dokter umum, pensiunan dokter umum.
Dan Ibu bercerita ke saya bahwa yang menjadi pertanyaan Ibu dari mana dia mendapatkan alat-alat itu.
Karena alat untuk melakukan aborsi itu mempunyai alat khusus semacam vakum untuk aborsi.
Dan itu hanya bisa dipakai atau dibeli oleh rumah sakit.
Kegunaan pendidikan seperti itu ya.
Yang mempunyai alat seperti itu hanya rumah sakit pendidikan dokter.
Kalau yang lain tidak.
Jadi kok pertanyaan saya, kok bisa ya mendapatkan alat seperti itu dari mana gitu.
Nah itu yang mungkin harus diperdalam penyidikan polisinya itu.
Mungkin ada jaringan lain di luar itu.
Ini menarik juga Daniar, di tempat ini.
Karena lingkungan.
Asri, aman, bersih juga saya lihat.
Ada beberapa titik CCTV yang informasi juga akan diambil oleh pihak kepolisian untuk mendukung informasi-informasi yang mereka akan gali lebih dalam.
Ada 3 CCTV yang ada di lingkungan sini.
Dan beberapa warga juga kemungkinan akan dimintai keterangannya.
Ibu sendiri nih, ibu yang pernah berdialog singkat dengan oknum pelaku aborsi ilegal.
Apakah sudah pernah dimintai keterangan pihak polisian, Ibu?
Sampai saat ini.
Belum, iya, belum dimintai oleh kepolisian.
Dan seandainya polisi menanyakan ke saya mau cerita apa adanya.
Karena ini kan membantu juga ya penyidikan polisi.
Baik, Ibu Atika, terima kasih banyak waktunya.
Selamat melanjutkan aktivitasnya.

Sedikit saya tambahkan informasi bahwa hari Senin nanti seperti yang sudah saya sampaikan tadi.
Pihak kepolisian ini akan kembali datang ke TKP untuk melakukan rekonstruksi dari kasus penanganan pihak kepolisian.
Termasuk mereka-mereka yang terlibat di dalamnya.
Termasuk yang saya sebutkan tadi ada beberapa orang yang diamankan saat melakukan penggerbekan di tempat ini pada tanggal 28 Juni 2023 lalu.
Baik, kalau begitu kita akan nantikan segera ya.
Bagaimana hasil dari penyelidikan kepolisian, termasuk juga setelah menggali keterangan dari warga sekitar.
Terima kasih Teddy Zuhari.
Melaporkan langsung dari Jakarta.